Pasca Lebaran, harga cabai di Pasar Induk Purwodadi Grobogan, Jawa Tengah.
Terus merangkak naik hingga
Seperti harga cabai merah yang menembus Rp60.000 per kilogram.
Pedagang menyebut kenaikan harga disebabkan minimnya stok.
Namun banyak permintaan konsumen.
Pasca Lebaran, harga bahan pokok di Pasar Induk Purwodadi, Grobogan, Jawa Tengah.
Harga cabai merah tembus Rp60.000 per kilogram.
Sebelumnya saat jelang Lebaran harga cabai merah masih di kisaran Rp30.000 hingga Rp35.000 per kilogram.
Untuk cabai hijau naik dari harga Rp20.000 kini menjadi Rp25.000 per kilogram.
Sementara harga komoditas bawang merah terus naik. Pada pekan lalu harga mencapai Rp30.000 per kilogram.
Kini harga bawang merah tembus Rp60.000 per kilogram.
Sedangkan untuk harga bawang putih naik dari harga Rp30.000
Menjadi Rp40.000 per kilogram.
Naiknya harga hingga 100% menurut pedagang disebabkan minimnya stok dari luar daerah akibat gagal panen.
Serta banyaknya permintaan di pasaran karena banyaknya masyarakat yang mengadakan acara dan hajatan di bulan Syawal ini.
Kalau cabai merah itu dari harga 30.000 sekarang jadi 60.000. Terus apa lagi?
Terus kalau rawitnya masih biasa sih, Mas.
Terlalu naik tinggi ya cuma bawang merah sama cabai merah.
Kalau cabai merah mungkin barangnya susah mungkin.
Sementara itu, dalam beberapa pekan terakhir, harga sejumlah kebutuhan pokok di Gorontalo merangkak naik.
Bawang merah, bawang putih, dan cabai rawit merupakan kebutuhan pokok yang hingga kini masih cukup mahal.
Bahkan dalam beberapa hari sebelumnya, harga bawang merah dan bawang putih serta cabai rawit menembus hingga Rp70.000 per kilogram.
Harga bawang merah dan bawang putih di Pasar Harian Gorontalo.
Kini berkisar pada Rp45.000 hingga Rp50.000 per kilogramnya.
Sementara untuk cabai rawit, kini ada di kisaran harga Rp55.000 sampai Rp60.000 per kilogram.
Salah satu pedagang mengatakan mahalnya harga bawang merah dan bawang putih telah terjadi sudah sejak 2 bulan terakhir.
Kenaikan harga komoditas bawang merah dan bawang putih diduga akibat adanya keterlambatan pengiriman dari daerah pemasok.
Sementara harga cabai rawit melonjak karena pasokan yang masih terbatas akibat hasil panen petani belum normal.
Sekarang masih bawang merah, bawang putih masih ada kenaikan.
Bawang putih satu karung itu sampai hampir 1 juta.
Jadi per kilonya kena 50-an partai bawang putih.
Bawang merah per kilo.
Puluhan, partai 45. Itu memang harganya begitu atau mengalami kenaikan itu? Ya, kenaikan.
Itu sudah berapa lama mengalami kenaikan?
Berarti dari bulan puasa lah ya.
Harga bahan pokok di pasar tradisional Pabaeng-Baeng, Kota Makassar, Sulawesi Selatan juga melonjak.
Harga cabai merah besar mengalami kenaikan.
Dari harga sebelumnya Rp30.000, kini dibanderol dengan harga Rp40.000 per kilogram.
Selain itu, cabai keriting yang sebelumnya dijual dengan harga Rp30.000, kini dijual dengan harga Rp40.000 per kilogramnya.
Sementara itu, tomat merah dijual dengan harga Rp20.000 per kilogram.
Kenaikan harga cabai sudah dirasakan sejak satu bulan lalu.
Lantaran cuaca buruk di sejumlah daerah produsen cabai di Sulawesi Selatan.
Para pedagang pun berharap harga bahan pokok dapat kembali normal agar mudah dijangkau oleh seluruh masyarakat.